Suasana duka masih dirasakan keluarga Yulin Prakasa.
Di perumahan Mega Mutiara, Tasikmalaya, Jawa Barat, Kamis pagi.
Istri dan anak almarhum masih belum percaya.
Korban yang dikenal baik dan bertanggung jawab.
Karyawan bank swasta ini tewas usai terkena lemparan batu.
Orang tak dikenal saat mengendarai mobil pribadinya.
Di Jalan Ahanasution, Bandung sekitar pukul 11 malam pada 28 Maret lalu.
Batu menembus kaca dan mengenai kepala korban hingga terluka parah.
Pihak keluarga berharap pelaku segera terungkap.
Agar motif pelaku terungkap dan kasus serupa tidak terulang.